Oh bukan, Debbie tidak sakit.
Kamu sekarang sering pusing, Dang.
Itu jangan didiamkan.
Takutnya kenapa-kenapa, kamu harus ke dokter.
Tidak, Kum. Saya tidak sakit.
Jangan-jangan si Aceh nguping.
Astagfirullahaladzim.
Astagfirullahaladzim.
Ampun deh, jantungan aja saya mah.
Udah ngingetin saya.
Dari mana sih, Doi?
Biasa tuh, Ceng.
Jalan-jalan lancarin motor.
Tadi saya ketemu sama Kang Dadang.
Kamu udah ketemu belum?
Dari pagi belum ketemu sama dia.
Lihat si Akum nggak?
Kalau lihat bilang saya cari ada perlu.
Kang Dadang jawab.
Kalau saya cerita sama kamu percuma, Doi.
Kamu pasti lupa.
Terus dia langsung gini.
Palingan juga minta ajarin masak, Kum.
Jangan mau, Kum.
Ilmu itu mahal.
Lagian saya sebel.
Sekarang sama dia.
Gayanya makin tengil.
Apalagi semenjak pakai kalung baru.
Cunihin tau gak cunihin?
Terus hubungannya apa sama kalung baru atuh, Ceng?
Apa si Debbie sakitnya?
Emang si Debbie pakai kalung baru jadi sakit ya?
Apa saya ke rumah Dadang ya?
Kamu mau nyobain kalung barunya Kang Dadang?
Jangan atukum.
Udah, gak usah ke rumah Dadang lagi.
Ngapain kerjaan banget sih, Kum?
Kamu ngapain kayak begitu?
Ngikutin Aceng atuh kum.
Kan Aceng kalau mau naik motor.
Saya belajar motor dari Aceng kan, Kum.
Ya sudah, motor kamu yang itu.
Pasti mau minjem duit.
Iya, ini anak saya lagi rewel. Ini mau berangkat ke puskesmas.
Eh, kebetulan ada Bos Idan.
Baru aja saya mau ke rumahnya Bos Idan.
Mau pinjam uang, ini buat bawa anak puskesmas.
Eh, terlambat kamu tetang.
Baru aja saya TKATM.
Transfer uang buat mertua.
Udah ya, Tang. Assalamualaikum.
Kum, Doi, mau main ke rumah saya?
Enggak, Ceng. Mau ke rumah Kang Dadang.
Saya mau ngomong.
Nanti aja. Sebentar.
kom ke hotel dong saya mau omengu sesuatu
Begini ya.
oh tidak sopan
sebelumnya ya aku
Kenapa Debbie sakit?
Oh bukan, Debbie tidak sakit.
Pusing? Kamu sekarang sering pusing, Dang?
Itu jangan didiamkan. Takutnya kenapa-kenapa, kamu harus ke dokter.
Tidak, Kum. Saya tidak sakit.
Jangan-jangan si Aceh nguping.
Aman, aman. Aman kok.
Si Debbie itu ngambek.
Tidak mau sekolah dia.
Dia itu minta dibelikan handphone model terbaru.
Ya kamu belikan saja dang, kamu kan banyak duit.
Maksudnya bukan masalah saya tidak beli.
Dia kan sudah kerja jauh-jauh, cari uang banyak.
Masa sampai sini cuma dihambur hamburkan untuk beli handphone baru?
Kan tidak mungkin.
Senang saya dengar kamu sekarang berubah.
Kok kamu gak ikut masuk, Doi? Kenapa?
Saya emang gak diajak atuh, Ceng.
Ini teh pasti ada rahasia-rahasiaan nih.
Rencana busuk apa lagi si Dadang Pedut?
Nih. Kita yang dicek.
Bener, kasihan istri kita.
Mereka kerja keras, rela jauh dari anak, jauh dari suami.
Hanya demi masa depan anak kita.
Saya teh jadi.
Mulai berpikir setelah kasusnya si Lilis itu.
Ketika kebutuhan uang keluarga saya makin banyak, makin besar.
Saya takut si Iko itu mengikuti jejaknya si Lilis.
Lah masa si Iko mesti menetap di Arab?
Mesti ditinggal di sana lebih lama.
Kan gak mungkin.
Kan dia harus menyiapkan uang, tabungan untuk masa depan si Debbie.
Jadi maksudnya teh saya mau minta tolong kamu untuk bicara sama si Debbie.
Kalau saya ngomong, ya tidak mungkin lah, saya tidak tega.
Pasti saya akan belikan itu handphone.
Karena anak sendiri itu loh, Kum.
Debbie itu masih SD, Dang. Baru 10 tahun.
Tapi yang terpenting, kita sebagai bapak tidak boleh kalah sama anak.
Kita harus menjadi yang benar.
Kamu ke dokter Clara.
Debbie tidak sakit, Kum.
Kenapa harus ke dokter?
Jangan-jangan ketularan si Idoi nih.
Kok nama saya disebut-sebut, Ceng?
Edward dibawa ke Mas Suha.
Ke dokter Clara bisa sembuh.
Nama Edward juga disebut-sebut.
Dia tidak lagi sering main ke warnet.
Dang, begini saja. Kita ini butuh perempuan.
Kita ini butuh istri yang mengerti tentang anak perempuan.
Tapi kan kita tidak bisa begitu, istri kita jauh.
Coba kamu datang ke Bu Clara. Tanyakan saja masalah Debbie, bagaimana caranya.
Siapa tahu dia bisa bantu.
kamu mana si idan
ronald dengan ayah
Aman.
Idan.
Bukan.
kamu mana idan
kamu mana idan
kamu mana idan
kamu mana idan
kamu mana idan
Wah.
kamu mana idan
kamu mana idan
kamu mana idan
Hah.
Ronald.
kamu mana idan
Itu.